Ramainya mal, kafe, dan lokasi wisata di kota-kota besar seakan menjadi tanda dimulainya fase menuju new normal yang digaungkan pemerintah di tengah pandemi COVID-19.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan, Jakarta bisa memasuki fase new normal apabila kegiatan ekonomi pada masa transisi tidak berdampak negatif terhadap kesehatan masyarakat.
Dan masa transisi itu akan bisa memasuki fase sehat, aman, produktif jika indikator-indikator kesehatan masyarakat, indikator epidemiologi menunjukkan bahwa.
Adanya kegiatan ekonomi, sosial, budaya.
Tidak berdampak negatif kepada keselamatan warga.
Kesempatan kembali keluar dari rumah untuk beraktivitas seperti biasa ditanggapi beragam oleh masyarakat.
Saya nggak ikut-ikutan sih kayak gitu, mau new normal, mau kayak biasanya juga saya tetap kayak social distancing aja sampai emang benar-benar aman.
Saya nggak ngikutin orang-orang gitu yang sampai segitu pengennya ke mall, sampai berbondong-bondong ya.
Kita jaga diri aja.
Sebenarnya itu kan lebih ke psikis aja ya Mas ya.
Kalau saya bilang kalau badan kita sehat, kalau memang kita bisa mengikuti aturan yang berlaku sih, silakan aja sih, monggo aja sih.
Kalau aku sih belanja online aja mending.
Jadi kayak nahan-nahan buat nggak ke mall tuh selama masih ada, kan sekarang kan udah canggih gitu zaman ya, udah.
Udah selama masih ada HP, masih ada online shop, ya udah semua bisa dibelanja lewat ini aja.
Biar lebih aman aja, biar kita nahan.
Nahan nggak ke mall gitu aja.
Sosiolog Universitas 11 Maret dalam situs resmi UNS menyatakan,
Penilaian kesiapan atau asesmen hendaknya tidak hanya dilakukan pada kawasan dan fasilitas publik, tetapi juga terhadap masyarakatnya.
Makasih dok.

Pendidikan, dan wisata, serta rumah ibadah melakukan penyesuaian untuk dapat kembali.

Yang beberapa bulan diimbau agar berdiam di rumah.
Masyarakat kini dipersilakan beraktivitas normal.
Berbekal edukasi, masyarakat dihadapkan dengan resiko baru.
Sementara, tren penambahan kasus baru COVID-19 masih saja bergerak naik.
Tentunya data berbicara bahwa perjuangan negara memerangi wabah ini belum usai.
Tim Liputan CNN Indonesia.